Sementara itu, PT Brahma Internasional sebagai pemilik kapal Brahma 12 mengaku tak membayar sepeser pun uang tebusan kepada kelompok Abu Sayyaf yang telah menyandra 10 anak buah kapalnya selama satu bulan terakhir.
Sebelumnya dia di Filipina memberitakan bahwa PT Brahma membayar 50 juta peso kepada kelompok Abu Sayyaf untuk membebaskan para sandera.
PT Brahma Internasional menegaskan upaya pembebasan sandera sepenuhnya ditangani oleh tim negosiator.
Pernyataan itu sekaligus membantah pemberitaan media massa Filipina yang menyebut bahwa ke-10 sandera berhasil dibebaskan karena PT Brahma membayar uang tebusan sebesar 50 juta peso atau setara dengan 14,2 miliar rupiah.
Dari PT Brahma Internasional kita tidak ada mengeluarkan uang untuk membayar sandera.
Karena juga dari pemerintah juga tidak menyarankan adanya untuk pembayaran sandera.
Kejadian pembajakan itu dari pihak manajemen sudah melakukan koordinasi dengan pihak mitra kita dan juga kepada pemerintah.
Dan akhirnya diputuskan bahwa proses negosiasi semuanya akan dipercayakan kepada pemerintah.